Sudah lama datang? Belum, Pak. Kenapa tidak langsung masuk ke ruangannya Alena? Ada yang ingin saya bicarakan dulu sama Bapak. Silakan, Dok. Alena, Om. Saya tahu Om sangat sayang sama Alena. Tapi apa hati nurani
Om sudah tertutup? Hati nurani Om sudah mati. Sampai Om berani meminta saya untuk meninggalkan Kamila demi Alena. Apa Om sama sekali nggak mempertimbangkan secuil pun perasaan Kamila? Perasaan orang yang

Kondisi Mbak Alena akan semakin menurun, Pak Aris. Ini semua dikarenakan Mbak Alena susah sekali untuk diminta makan, Pak.
Bahkan asupan gizi yang berasal dari infus pun dia selalu menolaknya.
Kasih, dok. Ya. Alena, Papi janji sayang, apa pun akan Papi lakukan untuk kesembuhan kamu. Halo, Kamila. Maaf mengganggu. Pak Haris, tidak mengganggu kok, Pak. Begini, ada
sampai jumpa di video selanjutnya

Kamu tutup-tutupi, Kamila. Saya sudah tahu semuanya dari ibu saya. Kalau sebenarnya kamu adalah putri saya. Peluk Papa, nak. Papa. Kalau memang ternyata
Benar Pak Haris mau bicara seperti itu, berarti kamu akan punya kakek. Dia sudah datang. Kamila lagi hamil. Sebentar lagi dia akan melahirkan. Ambil itu. Gugurkan kandungan kamu. Saya tidak izinkan kamu menikah dengan putra saya. Enggak bisa. Aku nggak mungkin.
Bisa mengatakan pada Kamila agar melepaskan Fadil. Karena kalau itu aku lakukan, aku sama saja melakukan kejahatan yang
Pernah ibu lakukan pada Farah dulu. Cukup sekali aku menghancurkan hati Farah yang
Sedang mengandung dan sekarang tidak boleh lagi. Aku nggak boleh melakukan kesalahan yang sama. Nggak boleh. Kok jam segini Pak Haris belum datang ya? Maaf, Mbak. Tadi Pak Haris berpesan. Katanya Mbak suruh memesan makanan saja.
Bisa menemui Mbak. Jadi, Pak Haris nggak datang ke sini? Iya, Mbak. Permisi. Selamat siang, Pak. Selamat siang, Bu Ambar. Sudah lama datang? Belum, Pak. Kenapa tidak langsung masuk ke ruangannya Alena? Ada yang ingin saya bicarakan dulu sama Bapak. Silakan, Bu. Apa itu, Bu? Saya mau tanya, apa benar Pak Haris
Kemarin menyuruh Fadil menikahi Alena. Maafkan saya, Bu Ambar. Saat ini saya benar-benar sedang bingung. Saya tidak tahu apa yang harus saya lakukan untuk menyembuhkan.
Alena. Mungkin Fadil dan Bu Ambar juga menganggap saya orang yang egois. Mungkin Fadil marah sama saya. Tapi saya menempatkan
Diri saya sebagai seorang ayah.
Seorang ayah yang rela melakukan apa aja untuk putrinya.
Saya harus melakukan sesuatu, Bu Ambar.
Apalagi dengan kondisi Alena yang terus menurun.
Dari kemarin dia belum mau makan.
Dan tensinya terus menurun.
Apa Pak Haris?
Tensi Alena terus menurun.
Saya harus melakukan sesuatu.
Tadinya saya mau meminta Kamila untuk dia melepaskan Fadil buat Alena.
Tapi saya tidak tega mengatakannya.
Karena Kamila sedang hamil.
Saat ini, saya seperti menggenggam bom waktu.
Tapi saya tidak bisa menunggu.
Kapan bom itu meledak?
Saya harus melakukan sesuatu, Bu.
Tapi tidak tahu harus bagaimana.
Sebenarnya apa sih maksudnya Pak Haris ngajak aku ketemu?
Tapi kenapa Pak Haris malah nggak datang?
Ya Allah, Tante ini.
Saya belikan untuk Mila.
Pasti Mila butuh kan?
Kandungan kamu sudah 5 bulan.
Pasti Mila butuh baju hamil.
Jadi semua ini untuk Mila.
Ya ampun, Tante.
Tapi Tante seharusnya nggak perlu seperti ini sama Mila.
Tante nggak perlu beliin sebanyak ini.
Kamila nggak enak menerimanya, Tante.
Kamila belum membutuhkannya kok.
Selama ini memang hubungan kita kurang baik.
Saya kurang menyukai kamu.
Saya selalu aja mencari kesalahan kamu, Mila.
Padahal saya tahu.
Sekali itu bukan salah kamu, Mila.
Dari lubuk hati yang paling dalam.
Atas kesalahan saya semua itu.
Tante tidak perlu melakukan.
Semua ini hanya untuk meminta maaf, Tante.
Nggak salah kok.
Kamila sama sekali nggak pernah marah sama tante.
Kamila nggak marah sama Tante. Mila.
Saya juga sadar kalau selama ini saya tidak pernah memperhatikan Mila.
Untuk kebutuhan Mila.
Kalau memang nanti masih ada yang kurang, Mila tinggal bilang sama saya.
Nanti saya beliin lagi. Iya.
Tante, Mila nggak mau ngerepotin Tante.
Ini supaya tante bisa berguna untuk Mila.
Berguna untuk saya dan semuanya, kan?
Tadi saya menjenguk Alena, Mila.
Kondisinya makin hari makin memprihatinkan, Mila.
Kondisi Alena makin hari makin menurun semenjak ditinggal sama Taufan.
Dan kamu pasti tahu, Mila.
Yang hanya bisa menolong Alena adalah Fadil.
Kalau Mila mau berbuat sesuatu yang berguna untuk Fadil dan Alena.
Apakah kamu mau melepaskan Fadil untuk Alena, Mila?
Tante tahu ini berat sekali untuk kamu, Kamila.
Tapi kamu nggak usah khawatir, Mila.
Walaupun kamu gak jadi calon istrinya Fadil.
Tapi hidup kamu tetap menjadi tanggung jawab kami.
Terlebih-lebih, saya akan biayai hidup kamu, Mila.
Dan kamu pasti nggak akan kekurangan.
Tante tahu, Mila.
Aku tahu sekali ini berat untuk Mila.
Tapi inilah yang dinamakan pengorbanan, Mila.
Dan sebenarnya ini semua bukan hanya kemauan saya, Mila.
Tapi ini juga kemauannya Pak Haris, ayahnya Alena.
Jadi Pak Haris yang meminta ini, Tante.
terima kasih tante